Pengurus Pusat Muhammadiyah siap membantu pemerintah untuk memberdayakan Rumah Sakit Pusat Kesehatan Umum milik Muhammadiyah.
Untuk dijadikan sebagai rumah sakit rujukan bagi masyarakat yang terjangkit virus corona.
Saat ditemui di Istana Negara pasca pertemuannya dengan Presiden Joko Widodo, Ketua PP Muhammadiyah Haedar Nashir.
Mengatakan total ada 15 rumah sakit PKU Muhammadiyah di seluruh Indonesia yang telah menjalani mitigasi dan juga simulasi penanganan pasien corona.
Muhammadiyah juga menjamin ketersediaan infrastruktur dan juga peralatan medis guna melakukan penanganan jika ada pasien positif corona yang ditangani.
Corona juga beliau menyampaikan bahwa insya Allah juga pemerintah tentu memberi penghargaan pada kesiapan Muhammadiyah.
Dan pemerintah juga akan berusaha maksimal menangani virus ini dengan seksama.
Dan siap. Kami sudah ada simulasi dan bahkan kan rumah sakit Muhammadiyah di Solo itu di mana cucu presiden dua-duanya lahir.
dan juga menangani virus ini dengan seksama dan juga menangani virus ini dengan seksama